Tapi itu, Bang.
Kagak ada tapi-tapian.
Kagak ada tapi-tapian.
Lo kenapa sih?
Nih, belepetan tuh.
Yuk, Mimin traktir makan es campur.
Sekalian makan siang dong.
Duitnya cuma cukup buat gituan doang.
Pur nggak diajak?
Ya kalau dia mau ikut ya boleh lah.
Tapi bayar sendiri.
Lebih nendang, lu berdua mau ikut nggak?
Kamu mau nraktir?
Ya udah, kalau kalian gak mau traktir sama Mimin.
Mimin bisa traktir orang lain deh.
Desi kek, Laras kek.
Lu berdua tunggu sini.
Beli bubur kacang hijau. Oh.
Lo kagak jaga parkiran?
Tunggu bentar ya, gue bikinin dulu.
Kebiasaan markir sih lo.
Tadi gua kira dia cewek.
Mimin gak diajak.
Mending Mimin nunggu Laras sama Desi.
Pur, ajak dah, kasihan dia lagi ulang tahun.
Ya kalau dia mau ikut sih nggak apa-apa.
Tapi dia bayar sendiri.
Bayar. Ya, Bang. Ya udah tunggu dulu. Aduh, aduh. Lo barusan bilang apa? Tadi saya disuruh babe, Bang. Suruh ganti.
Lampu ruang tamunya Mbak Ratna. Soalnya kedap-kedip, Bang. Kalau Babe yang ganti kagak nyampe.
Bang. Akhirnya Bapak nyuruh saya. Din. Udah. Kirain pulang kuliahnya sore. Kagak, dosennya kagak ada.
Alhamdulillah. Kok alhamdulillah? Soalnya gue mau traktir lo orang. Alhamdulillah.
Mana muat, Min? Ya juga ya. Emangnya mau naksir apaan? Ya udah, lo jalan duluan aja, terus
Gue sama Laras nyusul pakai bajai. Ya kan, Ras? Iya, boleh. Ke warung es campur ya? Ya, kebeneran banget.
Tadi gue di kampus bilang sama Desi lagi pengen es campur. Gue duluan ya. Ya, hati-hati, Min.
Las, nyari bajainya di mana? Lah, aku pikir kamu udah tahu. Enggak, aku pikir kamu yang malah yang tahu.
Kalau disuruh ke sana lagi, panggil gua.
Tapi itu, Bang. Kagak ada tapi-tapian. Tapi itu. Lo denger kagak? Kagak ada tapi-tapian. Tapi, Bang.
Lo kenapa sih? Din, makan lo kayak bocah. Nih.
Dia lagi ada kerjaan.
Babe ada? Kagak, dia juga lagi kerja. Ah, seperti itu. Mari masuk. Ah, iya, makasih. Nin, ayo. Mae, gua takut. Ih, lu Tin, jangankan lu.
Apa yang harus dimulai harus selesai juga.
Bebek sama sambal meleteknya baru aja mateng. Aduh, Po, udah kagak usah repot-repot. Kagak usah repot.
Repot bagaimana sih? Masa udah jauh-jauh datang nggak dijamu? Makan, mari makan.
Aduh.
Ntar kalau gua nambah nggak apa-apa ya.
Udah nggak apa-apa, nambah aja.
Tapi gue bayarnya tetap satu.
Iya, Pur. Tadinya saya juga mau pesen dua.
Satunya lagi buat bapak saya.
Ya udah lu pesen aja dua.
Tapi gue bayarinnya tetap satu.
Ah, pedit kamu, Pur.
Ih, Masya Allah.
Ini bebek gorengnya si Emput yang goreng.
Pok, jangan banyak.
Pok.
Mau kagak?
Tadi pagi emak bilang kagak ada pesenan.
Tapi tadi Mbak Tiur bilang.
Mbak Yanti lagi bikin kue di rumah emak.
Kok emak begitu ya, Be?
Lu jangan seujon dulu.
Coba lu tanya dulu sana.
Pedes banget sih.
Ya, ketuker kali be.
Ini gado-gadonya Uyo yang cabenya 15, Be.
Bentar ya, Be.
Bujuk banyak bener lah.
Mbak Yanti, emak mana?
Tadi katanya nggak ada pesanan kue.
Tapi sekarang Mbak Yanti bikin kue, Mak nggak suka ya sama saya?
Salah saya tuh apa?
Saya bikin kue bagus, gak kalah sama Mbak Yanti.